Sedang diudak sama Raden Kian Santang. Tenang wae. Mahesa?
Sepertinya teh ieu luka dalam. Bagaimana kalau kita bawa ke istana saja? Hayu atuh, Mang.
Oh iya, adik-adik ingat ya, belajarnya harus diteruskan ya. Paman mau ke istana dulu ya.
Aku selidiki sekarang juga. Baiklah, Nimas. Keselamatan kita memang lebih penting.
Kakang Balapati, semoga saja tidak terjadi hal yang buruk padamu.
Kenapa kau melarangku?
Balapati, kalian ini satu kelompok.
Kenapa kalian malah bertempur seperti ini?
Sekarang bukalah penyamaran paman agar Balapati tahu siapa paman sebenarnya.
Dia ini adalah Paman Kurandagini.
Manusia ini pasti prajurit Pajajaran.
Dan aku harus habiskan dia.
Paman, Balapati ini adalah abdi Pajajaran.
Tapi Balapati berada di pihak kita.
Dan nanti Balapati akan menjadi mata-mata di kerajaan Pajajaran.
Aku, Selasi.
Aku tidak sengaja melukai kamu.
Aku juga tidak tahu kalau aku bisa melukai kamu.
Tenanglah, Euis, Selasi tidak apa-apa.
Dia hanya terluka ringan.
Aku takut dihukum karena telah melukai anak Ratu Subang Larang.
Tidak, Liz. Kamu tidak akan dihukum.
aku tidak sengaja
Di mana Raden Kian Santang?
Mengapa engkau tidak bersamanya?
Raden Kian Santang teh sekarang sedang mengejar penjahat cilik.
Abah, abah. Siap.
Diudak sama Raden Kian Santang.
Mahesa? Heeh. Aduh, Neng Selasi.
Ieu luka dalam.
Bagaimana kalau kita bawa ke istana saja?
Adik-adik ingat ya.
Belajarnya harus diteruskan, ya.
Paman mau ke istana dulu, ya.
Anak-anak tinggal dulu ya.
Sekarang tugasku adalah.
Memasang bambu runcing.
Di dasar lubang ini.
Sekarang tugasku yang terakhir adalah.
Memancing Kian Santang ke lubang ini.
Kalau aku berhasil memancing.
Kian Santang ke dalam jebakan.
Akan kubuat.
Aku akan bisa memaksanya.
Menyerahkan pedang Zulfikar.
Sebelum aku mendapatkan.
Guru yang sakti mandraguna.
Punya kekuatan yang luar biasa.
Dengan pedang itu.
Apa yang kamu lakukan di situ?
Aku akan menangkapmu.
Aku tidak mau ada yang mengikuti kita.
Karena aku benar-benar sangat tidak mau ada orang yang tahu tentang rencana kita ini.